Inilah video aksi joget di resepsi pernikahan di Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan. Video diambil.
Selasa 23 Maret 2021 dan kini menjadi viral. Pemilik hajatan merupakan Kepala Dinas Satpol PP.
Dan Damkar Kota Parepare yang menjadi Satgas Penanganan COVID-19 Kabupaten Sidrap. Beberapa
Satpol PP juga tampak di lokasi.
Sementara perempuan yang berjoget dan bernyanyi.
Merupakan staf Satpol PP dan Damkar Kabupaten Sidrap.
Pemkab Sidrap masih menelusuri pelanggaran protokol kesehatan dalam video ini.
Kami tentu dari tim Satgas COVID-19 Kabupaten Sidrap.
Sangat menyayangkan kejadian seperti ini.
Karena sebelumnya sudah pernah ada kegiatan serupa yang viral juga.
Dan itu sudah dilakukan tindakan oleh pihak kepolisian bersama tim COVID-19.
Insya Allah kami dari tim COVID-19 segera bersama-sama dengan TNI Polri.
Segera akan mengusut, mencari informasi di mana titik kejadiannya.
Kabupaten Sidrap masih berada dalam zona merah penyebaran COVID-19.
Dengan 47 kasus aktif.
Sementara di Jakarta, Satpol PP Kecamatan Tanah
Abang yang melakukan razia masker.
Mendapati pengunjung pasar yang menolak untuk didata.
Karena tidak mengenakan masker.
Petugas kemudian membawa pelanggar menuju posko pemantauan tertib masker.
Di Jalan Kebonjati, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Mau turun, lupa.
Iya, dipanggilin sopirnya nggak ngeh juga.
Tapi nggak pakai masker tadi, Bang?
Itu sopirnya nggak ini.
Ini kita tadi mau ke mana tadi?
Mau ke mana tadi?
Meski jumlah pelanggar menurun.
Hingga kini masih saja didapati pelanggar di wilayah Kecamatan Tanah Abang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.